Anda pernah jalan-jalan sambil kulineran ke Yogyakarta?
Menurut Anda, apakah makanan di Yogyakarta identik dengan rasa manis?
Kalau benar, kenapa ya seperti itu?
Berikut informasinya untuk Anda.
Dari Jogja ini bisa mengirim 70,4%.
Itu mendominasi gula di Eropa.
Gudeg, makanan khas Yogyakarta ini berbahan dasar nangka muda.
Yang dimasak bersama santan kelapa dan gula Jawa.
Meski sering kali disajikan dengan pedasnya sambal krecek,
Mayoritas orang berpendapat bahwa gudeg bercita rasa.

dan juga berbahan dasar nangka muda
Bagi kebanyakan orang, gudeg adalah makanan khas Jogja yang bercita rasa manis.
Namun apakah semua makanan Jogja identik dengan rasa manis seperti gudeg ini?
Pendapat akan produk kuliner Yogyakarta yang manis umumnya datang dari para wisatawan.
Kalau saya lihat kayaknya lebih ke manis ya.
kalau saya lihat kayaknya lebih ke manis ya
Jadi misalnya kayak kemarin sempat makan nasi goreng.
Dari bakminya lebih kecapnya ya lebih kerasa gitu.
Atau mungkin pakai gula Jawa mungkin ya.
Kebanyakan sih manis, Pak, kalau di Jogja.
Bakpia, jenang-jenang gitu.
Menurut ahli gastronomi Universitas Negeri Yogyakarta, Minto Harsono,

itu belum termasuk makanan bukan kudapan yang berbahan dasar
Kudapan lainnya yang memang bercita rasa manis seperti gudeg.

Cita rasa manis ini sudah terjadi sejak zaman nenek moyang.

Sejak dari Majapahit itu sudah kelihatan.
Bahwa dengan adanya banyaknya pohon kelapa.
bahwa dengan adanya banyaknya pohon kelapa
Menimbulkan lambang yang namanya bendera gula klopo.
Kemudian di masa Belanda.
Maka diterapkan yang namanya kultur.
Culture, di mana culture
Timur itu semua mayoritas tebu. Bahkan dari Jogja ini bisa mengirim 70,4% itu mendominasi gula.
Di Eropa. Minto menambahkan, olahan manis di Yogyakarta ini tidak lepas dari gula Jawa.
Yang dihasilkan dari kelapa. Selain itu, rasa manis juga didapatkan dari gula pasir yang diolah dari
Tebu. Namun, Minto mengingatkan bahwa tidak semua makanan di Yogyakarta bercita rasa manis. Sehingga
Untuk mendapatkan makanan dengan cita rasa lain di Yogyakarta, seperti gurih dan pedas, tentu tidaklah
Meskipun benar bahwa sebagian makanan di Yogyakarta bercita rasa manis,
Namun sebenarnya ada jenis makanan lain yang mempunyai cita rasa berbeda.
Salah satunya soto legendaris di Pasar Beringharjo ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.